Lagi ngapa pada diminum sih?
Itu ramuan bukannya buat diminum.
Enggak aja lu pada emang rakus lu.
Lu bagaimana sih, Lang?
Lah.
Ini ngapain?
Kalau ada
Kopinya.
Gak punya duit buat ongkos.
Apa harus aku jual satu-satunya benda
Saka peninggalan zaman perang dulu.
Ini kan benda bersejarah.
Kalau aku jual.
Dengan apa lagi aku bergaya kayak
Polisi kayak Rem, kayak ABRI.
Rembo.
Ini juga.
Makasih ya, Cep. Makasih ya, Jo.
Ajo nggak mau ngeliat Om sedih. Tapi
Iya, Cep. Yo, makasih ya.
Selama bulan puasa.
Baru sekali ini ada yang baik sama Om.
Mentang-mentang Om kurang waras.
Gak ada yang peduli sama Om.
Padahal Om juga punya perasaan.
Om juga bisa merasakan makna Ramadan.
Om bisa melangkah pasti.
Pulang ke Gombong, kampung Om tercinta.
Berbuat baik itu enak ya, Cep?
Hati aku jadi enteng.
Seperti.
Mungkin ini berkah.
Dari bulan suci Ramadan.
Betapa malang nasibku.
Dengan diobatin jadi gondrong.
makan gue bete dah
Kena batunya biar dia rasa.
Selalu nuduh gua, nuduh gua.
Ini kan rumah gua.
Nuduh gua lagi.
Saya kalau kagak ada bukti.
Silakan, silakan mau marah.
Silakan kalau mau marah.
Buat penawar ya.
Ella, ada apanya, Ella?
Tahu aja.
Gue baikan deh lah sama lu lah.
Ya udah deh.
Gua maling kek.
Gua nyolong kayak gak apa-apa deh lah.
Terserah lu lah.
Tapi lu mau kan kasih gue obat lah?
Bukan malu loh.
Masa rambut gua begini, alis gua sama rambut sama.
Lama gue kesian juga.
Situ juga suka usil sama saya, Mak.
Enak aja gua kudu ngalah mulu.
Ada penawarnya, tenang aja, Mak.
Tapi dengan satu syarat.
Pokoknya semua kerjaan Ella tuh Mak yang ngerjain.
Lu mau apa sih?
Udah belum nyucinya?
Untung banget malesnya nih.
Orang mau buka puasa bukan buru-buru kerja.
Bentar ya, Nya.
Nggak suka digituin.
Gambarannya.
Kan ngerasain tuh.
Jadi pembantu rasanya begitu tuh.
Mau alisnya tambah gondrong.
udah malah nyanyi
Di situ kayak kue apem.
Malah gua disuruh gosok lagi.
Teu butuh bohong.
Udah rapi belum gosoknya?
Dari tadi gosok lenyak-lenyak begitu.
Lapin dulu.
Jangan kusut kayak muka situ tuh.
Kemarin-kemarin kalau saya kerja juga diceramahin mulu.
Kalau kagak kerjain yang bagus, yang rapi.
Ntar kagak dikasih nih ginian nih.
Mau jengkleng terus tuh alis.
Dasar kampungan. What? What do you speaking barusan? Enggak, aku cuma senyum. Kan senyum.
Ngoceh kayak beok lo.
enak aja ngucair kayak beo lu

Panas, panas, panas. Aduh, aduh, melepuh, melepuh. Aduh, melepuh, melepuh, melepuh, melepuh. Nah, nih pada ramuan pada.
Nih, gue udah risih batin lah nih. Buruan dah.
Ngerasain sembuh dah ya.
Siapa nggak mau minum?
Tapi kan nggak sakit. Waduh, siapa yang nyuruh dia sakit ya? Het, deh.
Bukannya begitu, sayang. Cepi emang kagak.
Nih yang jadi penyakit nih.
Bangetan gondrong. Kan Cepi kagak boleh gondrong. Soalnya di rumah udah ada yang gondrong, bapaknya Pak Gino.
Ini ramuan ditetesin. Lalu bagaimana sih lah lu? Waduh. Lah, ini ngapain? Lah. Siapa yang ngomong?
Lah bulu ketek gua. Gua.